Kok gue kangen sama Citra ya?
Kok lu berdua malah jauhin gue sih?
Saya juga males, Pur.
Bang, beli bubur kacang hijaunya.
Sama ketan hitamnya yang banyak ya.
Soalnya aku lapar, belum sempat sarapan.
Siap, tunggu ya.
Neng, kalau lapar mending ketoprak aja.
Nggak jadi deh, aku beli ketoprak.
Gua pengen lo berdua bantuin gua.
Sorry Jack, gue juga.
Siapa yang mau minjem duit lu berdua?
Terus kamu mau minta bantuan apa?
Gue cuma mau minta jatah narik lo berdua.
Masa dari pagi sampai sore yang narik cuma lu doang?
Kita sesama satu profesi harus saling membantu.
Kasian ojak, Pur.
Ya udah, lu boleh ngambil jatah penumpang gue sama Tisna.
Tapi cuman sampai duit lu cukup.
Masukin kerupuknya dulu.
Aku pengen ketopraknya setengah aja.
Kalau setengah, nggak kenyang dong.
Sengaja, aku.
tidak tidak tidak
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
tidak karena itu
Jak, Tis, kok gue kangen sama Citra ya?
Kok lu berdua malah jauhin gue sih?
Saya juga males, Pur.
Eh, mau ke mana?
Purno, mau apa lu?
Poyanti diminum atuh teh manisnya.
Ini sebulan ngontrak berapa?
900 sebulan.
Oh, standar ya buat ukuran segini.
Gak terlalu mahal, nggak.
nggak terlalu murah
Saya dan Potati kan sering berdebat soal bikin kue.
Nah, emak tuh sering benerin saya dan salahin Pok Tati.
Mungkin Potati mikirnya saya sengaja mau cari perhatian emak. Betul?
Giliran gue lagi butuh duit.
Bukan cuma hari ini aja, Jak.
Tiap hari juga sepi kayak gini.
Gue mau ngopi di warung Salim.
Saya pulang dulu ya.
Takut anak saya kelamaan nungguinnya.
Uluh, uluh, ternyata ada tamu ya.
Pak, ini Poyanti yang kerja sama Iyo di rumah emak bikin kue.
Ya tolong beliin obat sakit kepala ya di warung.
Ini kepala bapak nyut-nyutan.
Ya udah, bareng aja ke warungnya.
Assalamualaikum.
nih kejutan ya
Bang Herman. Maaf, nggak ngabari dulu mau mampir ke.
Baru aja selesai bikin kue.
Ya, kemarin kena hujan.
Mai ambilin obat dulu ya bang ya.
Abis dari mana?
Ini habis dari warung beli pembalut.
Mari, Teh Iyo.
Teh Iyo.
Biasanya kalau flu.
Mudah mudahan flu nya cepat sembuh ya, Bang.
Rasanya udah reda.
Alhamdulillah udah sembuh, Bang.
Nah, itu anaknya datang.
Gimana keadaanmu? Udah sehat?
Hah, biasa, Bang.
Lagi datang bulan.
Badan gua begini gede.
Kagak lihat. Kepala gua lagi puyeng.
Pesenannya emak pas dikasih.
Semua orangnya kagak gue hitung lagi.
Besok abang akan ke Surabaya selama beberapa hari.
Mau nengokin cucu lagi ya, Bang?
Cuma ada bisnis kecil bersama kawan lama.
Oh, seperti itu.
Kalau abang tidak balikan.
Nanti ada yang kangen.